Instruksi Presiden atau Inpres tentang pemangkasan belanja kementerian dan lembaga segera terbit.
Besaran pemotongan anggaran tetap berjumlah 65 triliun rupiah sesuai rencana awal Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo
Saat menghadiri rapat koordinasi anggaran di kantor Kementerian Koordinator Perekonomian Jakarta pada Jumat pagi,
Menjelaskan bahwa anggaran belanja yang dipotong setelah memperhitungkan realisasi penyerapan.
Dikurangi belanja pegawai sampai bulan Desember dan dikurangi belanja sosial seperti kartu pintar, kartu sehat, dan sebagainya.
Setelah itu dikurangi lagi dengan belanja outstanding kontrak.
Outstanding kontrak adalah anggaran yang tidak mengganggu kontrak seperti penghematan biaya lelang.
Ya, lalu celah apa saja yang dimanfaatkan Kementerian Keuangan untuk memangkas belanja?
Mari kita simak bersama-sama.
Kementerian Keuangan akan mendahulukan pemangkasan anggaran kementerian dan juga lembaga.
Dari proyek-proyek yang tendernya belum dimulai dan dipastikan tidak akan menyerap uang negara sampai dengan akhir tahun 2016 ini.
Kemudian Kementerian Keuangan juga tidak akan memotong belanja kalau lelang sudah berjalan.
Kementerian Keuangan akan terus mencari celah pemotongan anggaran belanja untuk memperkecil defisit.
Anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan.